Saudara, Panglima TNI Jenderal Agus Subianto menyatakan warga yang terdampak ledakan gudang amunisi daerah
Atau Gudmurah Kodam Jaya Sabtu malam akan mendapatkan ganti rugi.
Agus menyebut seluruh urusan warga yang terdampak akan segera diselesaikan.
Data akan disisir oleh aparat teritorial, sekarang sudah bekerja, nanti apabila ada kerusakan di rumah masyarakat kita akan ganti.
Ya. Pak, dari Pak Presiden Jokowi apakah sudah ada arahan mengenai investigasinya dan lain-lain? Ya, agar segera diselesaikan, apabila ada yang terdampak segera diselesaikan.
Dari PJ Gubernur juga sudah siap untuk membantu apabila ada kerugian-kerugian, kerusakan di rumah masyarakat.